Besarnya potensi pasar industri kecantikan membuat usaha di bidang ini tumbuh subur.
Hal ini mendorong produsen lokal untuk berinovasi membuat produk dan menyediakan layanan kecantikan yang terbaik.
Dan untuk membahas potensi dan tantangan berbisnis di bidang kecantikan,
Sudah bergabung bersama kami Ibu Yeti Chandra, Chairwoman of Derma Aesthetic Group.
Halo Ibu Yeti, apa kabar?
Oke, Bu Yenti, kita akan bahas ya industri kecantikan ini.
Sebelum kita membahas bisnis di bidang kecantikan, bagaimana perkembangan dan pertumbuhan bisnis Bu Yeti di Klinik Dermaster Indonesia saat ini?
Basically di Indonesia itu bisnis kecantikan tuh tidak ada matinya lah ya.
Semua orang pengen cantik, of course wanita, dan gak ada juga yang pengen gendut, gak ada yang pengen botak.
Kemudian Bu Yeti kan Dermaster sebagai salah satu bukti ya kesuksesan bisnis kecantikan di Indonesia.
Sebenarnya seberapa besar peluang dan tantangan untuk memulai bisnis di bidang kecantikan ini, Bu?
Sebenarnya untuk memulai bisnis apa aja tuh sebenarnya kalau ada uang kan gampang ya.
Tapi harus punya passion ya.
Karena kalau tidak ada passion.
Apa pun yang dikerjain itu juga kan pasti akan fail at the end ya.
Karena bisnis kecantikan itu tidak mudah.
Bisnis kecantikan itu membuat mudah, tapi menjalankan itu tidak mudah.
Karena kita harus upgrade teknologi, harus juga memanage people, ada leadership.
Dan juga kan kita harus selalu melihat apa sih yang sekarang lagi trending gitu loh.
Karena kan tidak mudah ya.
Jadi harus update terus, punya passion.
Intinya sih itu.
Kemudian ada tantangan lain mungkin, Bu Yeti?
Sekarang kan industrinya semakin berkembang, kemudian ada industri-industri lain yang juga sekarang bertumbuh ya Bu di Indonesia.
Oke, di bidang estetik ini terus terang kita bukan hanya di bagian klinik aja kita menjalani bisnis di bagian klinik.
Kita sekarang juga ada yang namanya Derma Express, middle to low end clinics.
Ya, kita supaya semua wanita itu bisa cantik di Indonesia.
Jadi kita membuat harganya tuh lebih terjangkau.
Selain itu kita juga ada bisnis medical distribution di Indonesia.
Jadi saya melihat itu di Indonesia tuh dokter-dokter Indonesia tuh pintar sekali sebenarnya.
Pinter banget, cuman kekurangan training kita.
Jujur, kita tidak kalah sebenarnya sama luar negeri.
Jadi medical distributor inilah terlahir pas lagi saat kita membuat bisnis ini.
Kita membuat training center, update ilmu ke luar negeri, dan kita mengajari seluruh dokter-dokter Indonesia.
Bukan hanya di grup kita aja.
Supaya mereka bisa jago di filler, jago di penyuntikan, jago di penarikan benang.
Karena setelah kita menjalani ini berapa tahun, 3-4 tahun ini ya.
Ternyata kita nggak kalah loh sama luar negeri.
Kalau boleh dicek kemarin saya baru lihat statistik dari pemerintah ya.
Banyak sekali orang Indonesia menjalankan estetik itu tidak perlu keluar negeri lagi.
Itu benar-benar ya one of the reason itu kita yang mengerjakan itu mau training dokter-dokter.
Saya merasa bangga sekali gitu loh.
Jadi dokter kita itu sebenarnya pinter.
Cuma kekurangan training aja, lacking.
Jadi dari dokternya juga kompeten ya Bu di Dermastra.
Kemudian tadi memperluas segmentasinya ada Dermastar, ada Derma Express juga.
Nah, Bu Yeti tadi menyebut soal luar negeri nih, Bu.
Gimana melawan tantangan ini ya Bu ya, adanya gempuran produk dan layanan-layanan dari luar?
Gempuran produk sebenarnya pasti banyak lah.
Dunia itu kan fighting ya, semua country itu selalu oh pengen menjadi the best gitu.
Indonesia nggak kalah.
Yang paling penting kita itu dokter-dokternya harus terbuka.
Terbuka dalam arti kata gini loh.
Jangan malu untuk belajar lagi.
Yang namanya dunia estetik itu kan even kayak namanya SPKK atau bedah plastik ataupun estetik dokter.
Itu semua mereka harus tetap belajar.
Jadi jangan malu untuk belajar, itu intinya.
Kalau kita belajar, kita nggak akan kalah kok.
Tidak akan kalah apa pun juga.
Saya lately itu baru ketemu satu orang Indonesia kerja di Switzerland.
Ternyata dia bikin stem cell untuk government pemerintah di Switzerland.
Saya kaget itu orang Indonesia.
itu orang indonesia ya bu ya
Jadi saya itu bangga sekali loh sebenarnya sama orang Indonesia.
Cuman ya itu.
Jadi saya cuma kasih masukan aja.
Walaupun kamu bedah plastik.
Walaupun Anda SPKK.
Ataupun baru kamu pun dokter estetik.
Janganlah berhenti untuk belajar dan jangan malu.
Karena kita sama-sama belajar itu untuk memajukan diri kita sendiri.
Jangan ngeblokin semua orang gitu loh.
Jadi untuk luar negeri, contoh nih ya.
Berapa tahun lalu, pas mungkin 10 tahun lalu.
Saya pernah di interview sama CNBC.
Itu masih ada tuh TV-nya.
Saya masih baru ingat.
Dia, saya bilang, saya tuh pengen majuin negara ini.
Makanya medical distributor itu kita orang prepare kan.
Sekarang ini statistiknya Indonesia itu.
Orang Indonesia yang perawatan ke luar negeri untuk estetik kulit itu hampir tidak ada.
Jadi itu yang membuat kita nggak perlu takut sama luar negeri.
Berarti yang mungkin dulu trennya ke luar negeri ya, Bu.
Operasi segala macamnya. Sekarang berarti.
Nah, kalau operasi kita masih perlu.
Satu.
Operasi masih banyak nih yang pergi ke luar negeri nih.
Saya sih ngomong jujur aja.
Makanya kita dalam planning kita ke depannya kita juga akan ada yang namanya bedah plastik.
Dan kita juga ada dalam planning kita itu perkembangan lagi ke depannya untuk dunia seperti stem cell.
Kita akan ada project baru ke depannya di grup kita ini.
Baik, terakhir nih Bu, tips untuk para pelaku bisnis di dunia kecantikan agar bisa berkembang seperti Dermaster.
Jangan berhenti untuk belajar.
Jangan malu untuk belajar.
Jangan juga menyerah.
Oke, jangan berhenti belajar dan jangan menyerah.
Terima kasih, Ibu.
Hari ini diskusi kita menarik sekali.
Demikian dialog singkat kita hari ini.
Saya Cynthia Karani, sampai jumpa.